3 hari setelah banjir bandang yang menghantam
Kenagarian Tanjung Bonai, Kabupaten Tanah Datar, Sumatera Barat.
Warga mulai membersihkan dan pencarian keluarga yang hilang.
Hingga saat ini pemerintah kabupaten.
Tengah melakukan pendataan kerusakan dan kerugian.
Dari banjir bandang tersebut.
Dibantu tim SAR gabungan.
Warga Kenagarian Tanjung Bone, Kabupaten Tanah Datar, Sumatera Barat.
Mulai membersihkan lingkungan yang terkena banjir bandang.
Mereka juga mencari dua orang warga yang masih hilang.
Saat banjir melanda.
Akibat terjangan banjir bandang ini,
Sejumlah infrastruktur di daerah ini seperti irigasi,
Area persawahan rusak parah.
Yang rusak, ada rusak berat dan hancur, hilang.
Ada 6 unit bangunan.
Nah, nilai kerugiannya kita lagi.
Teman-teman OPD dari PU lagi.
Sedang hitung, Pak.
Untuk infrastruktur sendiri, Pak?
Termasuk ada 10 daerah irigasi yang terkena dampak, Pak.
Luasan sawah pun lagi sedang dihitung, Pak.
Jadi itu posko ini akan mengkoordinir itu semua.
Dan kan besoknya akan ditentukan.
Masing-masing tim ini.
Akan bekerja sesuai dengan arahan dari posko.
Hingga saat ini petugas pekerjaan umum.
Tengah mendata dan menghitung kerusakan.
Akibat banjir bandang tersebut.
Randi Pangeran, Tanah Datar.